Lalu seperti apa tanggapan dan juga reaksi dari buruh? Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Skype.
Nining Elitos, Ketua Umum Konfederasi Kongres Aliansi Serikat Buruh Indonesia.
Selamat sore, Mbak.
Mbak Nining, kita tahu bahwa tadi malam sudah digolkan di tahap pertama.
Apa tanggapan Anda ketika rancangan Undang-Undang Ciptaker yang tadi malam sudah disetujui ini untuk masuk dalam paripurna?
Apakah ini hal yang mengejutkan atau sebenarnya dari awal sudah teman-teman buruh sudah memprediksi hal ini akan begitu mudahnya?
Pertama, saya mewakili Konfederasi Kasbi sekaligus jadi juru bicara Gerakan Buruh Bersama Rakyat.
Kita melihatnya bahwa di masa situasi pandemi, rakyat dalam kesulitan dan kesusahan.
Gitu ya. Justru begitu ambisinya pemerintah bersama DPR untuk melakukan.
Pengesahan di tahap pertama RUU Cipta Kerja.
Di mana sejak dari awal gitu ya, rancangan undang-undang Cipta Kerja yang kita sebut rancangan undang-undang Cilaka ini.
Menuai kritikan yang cukup keras dari berbagai macam kalangan.
Baik kaum buruh, petani gitu ya, mahasiswa, pemuda, masyarakat adat.
Tapi sangat disayangkan kepada wakil-wakil rakyat dan pemerintah justru menutup mata.
Dan menutup kuping mereka ketika rakyat sedang mendesak bagaimana persoalan kepastian kerja.
Bagaimana menghentikan PHK dan perampasan hak-hak rakyat yang kemudian.
Nah, di mana kita tahu bahwa sejak dari awal RUU Cipta Kerja ini adalah sangat bertentangan.
Dengan prinsip prinsip dasar konstitusi negara kita.
Di mana negara melalui pemerintah harus melindungi seluruh tumpah darah Indonesia.
Itu di dalam rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang terdiri dari 79 lebih dari 1.000 pasal.
Cepat pembahasannya dan tergesa-gesa gitu.
Padahal kami sejak 13 Januari sudah memberikan statement, memberikan masukan kepada pemerintah.
Agar ini dihentikan, agar ini dibatalkan.
Karena rakyat tidak membutuhkan rancangan undang-undang Cipta Kerja.
Tapi rakyat membutuhkan bagaimana persoalan perlindungan, bagaimana persoalan kesejahteraan.
Bagaimana persoalan keadilan dan kemanusiaan.
Mbak Nining, artinya dari awal teman-teman buruh dan juga petani ini.
Sudah bisa melihat naskah atau desain dari RUU ini sebelumnya.
Dan kemudian menganggap bahwa RUU ini sama sekali tidak pro dengan Anda dan juga teman-teman.
Sejak dari awal sebenarnya rancangan undang-undang ini sangat tertutup gitu ya.
Sangat tidak demokratis, terus kemudian.
Tidak mudah diakses oleh berbagai masyarakat.
Apalagi tidak ada pelibatan partisipasi publik secara terbuka, transparan.
Nah, ini sudah cukup keras kritikan kaum buruh demo.
Baik di DPR RI, bahkan berbagai macam aliansi di daerah-daerah.
Melakukan perjuangan untuk melakukan penolakan terhadap Omnibus Law.
Pemerintah dan DPR gitu.
Sudah undang-undangnya tertutup.
Tapi kemudian diserahkan kepada DPR gitu.
Diserahkan kepada DPR, baru kemudian draft itu berseliweran baru bisa kita dapat.
Padahal jelas gitu ya.
Aturan bagaimana pembuatan perundang undangan itu.
Bagaimana transparansi, keterbukaan, pelibatan partisipasi publik gitu.
Tidak boleh bertentangan dengan konstitusi negara kita.
Kemudian rancangan Undang-Undang Cipta Kerja ini cacat prosedural, bertentangan dengan konstitusi.
Termasuk juga persoalan Pancasila kita tentang persoalan keadilan kemanusiaan.
Sama sekali tidak terlihat dalam pembuatan undang-undang ini.
Padahal pemerintah dan wakil rakyat hari ini ditunggu bagaimana mengambil sikap tentang penghentian PHK.
Yang secara masif sepihak dilakukan oleh pemerintah dalam posisi pandemi ini.
Kemudian itu tidak dilakukan.

Lagi-lagi pembahasannya sangat tergesa-gesa gitu ya.
Tidak melibatkan partisipasi publik.
Itu hanya sekedar formalitas gitu.
Nah, aksi dari 13 Januari, Februari gitu ya, Juli, Agustus kemarin.
Melakukan aksi di DPR justru kemudian kita direpresif, ditekan, tidak boleh memberikan turun ke jalan karena alasan pandemi.
Tapi padahal Omnibus Law.
RUU Cipta Kerja ini jauh lebih membahayakan.
Tapi Mbak Nining, beberapa waktu yang lalu juga Menko Perekonomian Pak Airlangga Hartarto juga kemudian memberikan kesempatan menyatakan bahwa membuka ruang dialog.
Apakah Anda merasakan ada peluang untuk bisa melakukan dialog dalam hal ini?
Kalau pemerintah mau membuka dia.

awal seharusnya pemerintah harus memegang realita
Pemerintah harus terbuka transparansi.
Itu yang kemudian tidak terjadi.
Saya mengkoreksi ya gitu.
Kadang-kadang wakil-wakil rakyat pemerintah.
Selalu bilang gitu ya, kita sudah.
Berdialog dengan serikat buruh.
Kami sebagai konfederasi.
Yang terdaftar resmi gitu.
Di Kementerian Tenaga Kerja.
Undangan itu datang.
Ketika kita sudah turun ke jalan.
Padahal gitu kita.
Mengkritik berbagai macam.
Kebijakan gitu ya, berbagai macam.
Regulasi yang disiapkan ini sebenarnya.
Betul-betul akan merugikan rakyat.
Dan bangsa Indonesia. Masa
Iya gitu ya. Kemudian kalau.
Karena dalih pemerintah.
Untuk menciptakan.
Bagaimana masuknya investasi.
Dan pembukaan lapangan pekerjaan.
Data BKPM gitu, setiap
Tahun terjadi peningkatan investasi.
Tetapi tidak tercipta lapangan pekerjaan.
Justru kesejahteraan rakyat.
Semakin rendah gitu ya gitu.
Nah, problemnya adalah bukan di persoalan.
Buruh dan rakyatnya, tapi.
Problem persoalan korupsi. Nah, seharusnya.
Itulah yang harus dilakukan menjadi.
Kerja keras pemerintah dan.
Wakil-wakil rakyat, bukan kemudian.
Menghadirkan dalam situasi.
Yang tidak baik dalam masa pandemi.
Ini justru kemudian intens.
Melakukan pembahasan dari hotel.
Ke hotel gitu ya, padahal itu uang.
Dari rakyat gitu loh.
Masih ada waktu.
Untuk kemudian melakukan lobby-lobby politik.
Terutama bagi anggota DPR RI.
Nanti di tahap kedua.
Di sidang paripurna. Apakah ada langkah-langkah
Sendiri dari teman-teman buruh.
Agar mendorong RUU Cipta Kerja.
Ini tidak disahkan menjadi undang-undang?
Mengajak kepada seluruh masyarakat.
Gitu ya, yang hari ini.
Membahayakan bangsa dan rakyat Indonesia.
Di mana seharusnya hadirnya negara.
Hadirnya pemerintah.
Dan wakil-wakil rakyat itu adalah.
Bagaimana melindungi rakyat.
Tapi dengan rancangan.
Undang-Undang Cipta Kerja ini justru.
Kemudian bagaimana membuat
Fleksibilitas tenaga kerja buruh yang
Semakin bisa dibayar murah gitu ya.
Terus tidak punya kepastian.
Kerja karena ada sistem kerja kontrak.
Harian gitu. Ini yang kemudian.
Semakin mengancam kehidupan generasi.
bangsa ke depan.
Tidak hanya buruh yang bekerja hari ini.
Nah, kalau bicara tentang apa
Desakan dari kaum buruh.
Dan rakyat Indonesia. Kami tidak ada lagi.
Pemerintah dan wakil rakyat, hentikan.
Pembahasan, batalkan Omnibus Law.
Gitu ya gitu. Karena itu.
Benar-benar akan membuat penderitaan.
Yang panjang bagi rakyat dan bangsa.
Indonesia. Masa sih pemerintah
Begitu ambisinya melakukan.
Pengesahan terhadap rancangan undang-undang.
Kepentingan segelintir orang.
Tapi mengabaikan aspek kemanusiaan.
Yang lebih luas.
Apakah ajakan ini juga akan
Gerakan mogok massal karena saya dapat
Informasi juga ada rencana.
Tanggal 6 hingga 8 Oktober 2022.
Apakah hal itu benar terjadi?
Dan jika memang mogok masal ini dilakukan,
Apakah kemudian ini tidak
Merugikan buruh, di mana banyak perusahaan.
Yang melakukan PHK akibat pandemi COVID-19.
Itu tidak mau untuk turun.
Ke jalan, tapi karena.
Pemerintah dan wakil rakyat lah yang
Memaksakan, mau tidak mau.
Menggunakan hak dasar.
Buruh dan rakyat Indonesia.
Dan pemerintah tidak menginginkan.
Itu maka hal yang mudah.
Sebenarnya ya hentikan.
Pembahasan gitu, hentikan.
Yang akan merugikan.
Kita gitu loh. Itu yang.
Kita minta, bukan.
Kaum buruh dan rakyat Indonesia gitu.
Bahwa pemerintah itu harus.
Memberikan hal yang berlebihan.
Tapi memang menjadi kewajiban.
Pemerintah dan wakil rakyat.
Negara ini memang memberikan.
Perlindungan, kesejahteraan, keadilan.
Mau tidak mau guru dan.
Rakyat Indonesia harus memang.
Uang sekuat-kuatnya kalau pemerintah.
Dan DPR sudah menutup.
Mata dan telinganya.
Baik, semoga pesan-pesan.
Anda ini sampai ke.
Teman-teman di DPR juga untuk bisa.
Memikirkan lebih lanjut kira-kira apa yang
Harus dilakukan oleh teman-teman DPR.
Menyikapi sidang paripurna.
Beberapa saat lagi. Terima kasih.
Mbak Nining Elitos, Ketua Umum.
Konfederasi Kongres Aliansi Serikat Buruh Indonesia.